Ngomong soal mudik juga bukan hanya masyarakat luas saja yang mudik.
Tapi kemarin Jokowi sudah mudik ya, dan sekarang Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat pun pulang kampung.
Bersama keluarga besar, Jarod ziarah ke makam dan berburu kuliner khas Surabaya.
Bersama keluarga besar di Surabaya, Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat.
Berziarah ke makam orang tuanya di kawasan pemakaman Tembok, Kalibutuh, Surabaya.
Sebelum ke makam, Djarot beserta istri membeli bunga ke pedagang bunga langganannya yang ada di depan komplek makam.
Selain ziarah di makam ibunya, Jarod beserta keluarga besar juga menyempatkan diri.
Berziarah ke makam pencipta lambang Nahdlatul Ulama.
yang berburu kuliner khas surabaya
200 meter dari makam ibunya.
Pulang kampung menjadi agenda rutin Gubernur DKI Jakarta yang baru dilantik pada bulan Juni ini. Karena ini agenda rutin setiap kali.
Untuk melakukan ziarah bareng dan silaturahim ke beberapa saudara yang masih ada di sini. Usai menjalankan ritual ziarah kubur, Djarot beserta istri berburu kuliner khas Surabaya.
Menu tahu campur menjadi menu rutin yang dipilih oleh istrinya, Happy Farida.
Di sela-sela menikmati tahu campur, tak jarang pelanggan di warung legendaris tersebut.
Meminta foto bersama Djarot dan istri.
Rencananya Jarod beserta keluarga akan kembali ke Jakarta pada Kamis petang.